Kita masuk ke informasi dari dunia olahraga.
PSSI memastikan akan menghentikan sementara kompetisi Liga 1 Indonesia 2018.
Sebagai tindak lanjut meninggalnya Haringga Sirla.
Supporter Persija Jakarta yang dikeroyok pendukung Persib Bandung.
Hal itu disampaikan langsung oleh Ketua Umum PSSI Edi Rahmayadi.
Usai melakukan rapat pengurus PSSI dengan anggota Exco di Jakarta.
Menurut Edi, penghentian sementara Liga 1 ini untuk menghormati dan rasa bela sungkawa terhadap Haringga.
Edi juga ingin segera dilakukan konsolidasi antara PSSI, liga, klub, dan supporter.
Selain itu, PSSI juga masih terus melakukan investigasi atas kasus Haringga.
Dan akan membuat formulasi agar kejadian seperti ini tidak kembali terulang.
Langkah yang ketiga yang dilakukan.
adalah untuk membuat formulasi agar kejadian seperti ini tidak kembali terulang
Menghentikan sementara Liga 1 Senior.
Dalam pertandingan putaran kedua di
sampai batas waktu ditentukan
Sampai batas waktu ditentukan.